Kali ini kota Surabaya tidak menggelar perayaan malam tahun baru berupa pesta kembang api ataupun acara hiburan.
Penjual kembang api pun mengaku pendapatannya menurun 3 kali lipat.
Perayaan malam tahun baru biasanya identik dengan pesta kembang api.
Namun malam pergantian 2018 ke 2019 ini akan dirayakan secara berbeda oleh warga kota Surabaya.
Pemerintah kota mengimbau masyarakat agar tidak melakukan konvoi dan pesta kembang api di tempat umum.
Kondisi ini membuat Ernawati, salah satu penjual kembang api di kawasan Pasar Kembang Surabaya,
Mengalami penurunan pendapatan 3 kali lipat dibanding tahun sebelumnya.
Tahun ini menjadi tahun yang paling sepi pembeli setelah 25 tahun ia berjualan. Ya, sepinya ini ya.
Saya kira turunnya sampai separuh lebih ya. Separuh lebih. Nggak seperti dulu kan, misalnya 50 ya tinggal 15 gitu.
Warga pun menyiasati hal ini dengan membuat pesta kembang api di rumah bersama keluarga.
Ya nggak apa-apa, Mbak, yang penting di rumah sendiri-sendiri, pesta sendiri-sendiri ya.
Tahun baru nanti malam.
Buat rame-ramean kampung.
Di rumah kan daripada di luar, nggak bisa jalan, macetnya kan kayak gitu kan ya.
Mending di rumah masak-masakan sama ini.
Pakai kembang api.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini meminta masyarakat tidak konsumtif dengan berbelanja kembang api.
Serta bisa menyumbangkan bantuan ke lokasi bencana gempa dan tsunami yang baru saja terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Sayang uangnya daripada untuk kembang api.
Mungkin kalau kita punya uang mending kita perbantukan, sumbangkan untuk yang bencana.
Waktunya kan akhir tahun kita kemarin kita paksakan uang itu.
Akhir tahun itu bukan akhir segala-galanya.
Jadi tidak perlu kita kemudian menghabiskan segala-galanya.
Meski tidak ada perayaan tahun baru, Risma tetap akan melakukan pengawasan di jalan-jalan di kota Surabaya.
Agar suasana kondusif tetap terjaga.
Odi Cornelia, Surabaya.